Dalam rangka safari politik, calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto mengunjungi sebuah pondok pesantren di Sukabumi, Jawa Barat.
Kunjungan calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto ke pesantren Al-Quran Asyafiyah, Kecamatan Sukalarang, Kabupaten Sukabumi.
Mendapat sambutan dari para ribuan santri dan tokoh ulama di Sukabumi.
Dalam sambutannya, Prabowo Subianto merasakan getaran dan terketuk kembali untuk berjuang.
Karena mendapat dukungan dari tokoh ulama dan pesantren yang berada di Indonesia.
Prabowo pun mengungkapkan bahwa safari politik mengunjungi pesantren-pesantren untuk mendapatkan dukungan dari ulama dan juga santri.
Sekarang merasakan dukungan ini, saya merasakan di rakyat ini ada harapan besar untuk perubahan, untuk perbaikan. Tiap kali saya berada di kalangan rakyat, saya merasakan getaran jiwa, saya merasakan hasrat.
Pandangan mata memberitahu kepada saya harapan besar dan kepercayaan kepada diri saya.